Nih, nanti habis si Koko mijit Umi, giliran Abah dong dipijit, ya.
Kagak deh ah. Oh, lu kagak boleh. Lu tuh cari kesempatan dalam kesempitan. Kagak boleh, bukan muhrim tahu.
Kemarin kan Umi udah dipijit, masa dipijit melulu terus? Giliran Abah dong dipijit sekarang.
Abah kan capek juga, Mi. Umi sih kagak mau micin Abah.
Lagian apa salahnya sih dipijit?
Abah sama Umi tahu kalau ngehina orang lain itu sama aja perbuatan buruk dan ngerendahin diri sendiri.
Emang Abah sama Umi mau apa masuk golongan itu?
Pokoknya Umi udah pas sama kuliah subuhnya Abah.
umi ini sembuh karena umi udah pas sama kuliah subuhnya abah
Karena Allah. Karena Umi orang yang soleha, yang udah banyak sekali pahalanya di dunia, yang suka menolong orang.
Coba kita tidur daripada antek-antek si Sulam.
Rezeki gua banyak, kagak ada habisnya. Emangnya lo.
Tuh lihat, orang tua nggak tahu diri tuh, dinasihatin masuk.
Rum juga pusing, Cing, capek. Emang ini semua dilapin aja pakai lap basah ya. Soalnya kalau dipelitur kelamaan ntar.

Ya sebenarnya sih kalau antum ngundangnya lewat telepon aja, insya Allah sih aneh datang. Ane itu benar-benar nyesel, Haji Sulam. Ane pikir waktu.
Itu rumahnya Haji Muhyiddin tuh dekat sama rumahnya Haji Sulam. Jadi.
Anda titipin aja ke sana undangannya. Mungkin Haji.
Lupa kali. Tapi Ji, kata Haji Muhyiddin tuh undangan.
Udah dititipin dan udah dianterin sama adeknya.
Makanya ane tuh jadi heran, kenapa waktu itu antum kagak datang?
Anda tuh sengaja datang ke sini, Ji. Anda cuma pengen.
Yakinin, takut ada apa-apa aja sama Haji. Ya alhamdulillah sih, halangan sih kagak ada. Aneh di rumah aja kok seharian. Ya. Cuman ya namanya aneh nggak tahu, nggak ada undangan, bagaimana aneh mau datang? Pak Haji, mungkin aja Pak Haji Muhyiddin teh tidak menyampaikan langsung ke Pak Haji Sulam. Pak Haji Muhyiddin itu kan orangnya.
Emang begitu. Dia paling nggak suka Bang Haji Sulam teh hadir di sana gitu. Jangan sujon kayak begitu, ntar ujung-ujungnya fitnah. Ini kan belum jelas. Ya juga sih, Ji. Bener juga sih. Aneh tuh jadi bingung.
Mana yang bisa dipercaya ya? Ada tamu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini Cing, Haji Mansur, temen di persaudaraan haji. Ini cing saya. Nih kita bukan nggak.
Hormatin tamu nih ya. Tapi saya harus buru-buru, udah janji mau nganter.
Obat herbal buat si Maenok. Enak dia udah nungguin. Emang bener tuh. Yang
Namanya janji harus ditepatin. Ya udah, duluan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ini saya, ini usaha herbal. Nah, kebetulan ada tukang pijit di sebelah kampung.
Kita nih mau ajak duit dia. Masya Allah, Ji. Sementara ini tuh baru di kampung.
Kampung. Besok-besok dia bisa dari negara ke negara ntar.
Pak Haji. Insya Allah, insya Allah bisa Berkembang kayak gitu. Amin, amin. Insya Allah berkah. Iya. Ah, kalau gitu, ane permisi dulu ya. Insya Allah lain waktu kita bisa jumpa lagi. Ya. Ya, Pak Haji. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mi, nanti habis si Koko mijit Umi, giliran Abah dong.
Pijit ya. Kagak deh ah. Oh, lu kagak boleh. Lu tuh cari kesempatan dalam kesempatan.
Pitan kagak boleh, bukan muhrim tahu. Kemarin kan Umi udah dipijit, masa dipijit melulu terus? Giliran Abah dong.
Dipijit sekarang. Abah kan capek juga, Mi. Umi sih kagak mau micin Abah. Lagian apa salahnya sih?
Dipijit sama Kokom. Aduh, susah lo kan tahu kemarin tuh gua habis diurut karena kesereo. Nah sekarang nih.
Pundak gua pada pegel, tahu nggak lo? Ya udah deh, kalau kagak boleh dipijat sama Kokom, gua pengen.
Dipijat mama Eno aja deh ya. Nggak usah, lu dipijit aja bisa Tarmiji tuh kalau nggak.
Si Mali atau lu panggil aja tuh tukang pijit tunanetra. Oke.
Perempuan segala lah. Ngapain lo kemarin? Lo mau nyuruh gue lagi buat minta maaf sama si Sulam? Iya. Kagak deh. Gengsi gue tau gak?
tadi cuma gue tinggal sholat sebentar
Toko. Bagus deh. Asal lo jangan ceramah aja di toko, ya. Lo mau tahu kuping gua nih.
Waduh, kayaknya ada hal penting nih. Kebetulan saya baru mampir di rumahnya Haji Sulam.
Terus katanya Haji Sulam sama aja seperti yang waktu saya telepon.
Sama sekali nggak terima.
Undangan. Padahal hari itu dia seharian.
pas gue tinggal kencing kali bar tadi bar
Terima undangan. Tapi antum bilang, antum tuh udah ngasih via adek antum. Aye mah kagak heran.
wah gimana nih bang ini urusannya bang
Gak terima undangan. Gitu caranya dia tuh.
Udah, Pak Haji, nggak apa-apa. Saya sih cuma berharap aja yang

ini bang nih dua orang ini
Gimana sih? Gua suruh jagain motor, motor.